Baru kamu? Iya. Jawab! Kenapa sih kamu tuh selalu buat aku marah? Kamu tanya sama diri kamu sendiri.
Aku sebenarnya kagum banget deh sama hubungan kamu sama mama kamu.
Kok kalian bisa akrab kayak gitu sih? مليح.
Cuma karena yang kelihatan tuh yang lagi asik-asiknya aja, padahal mah bawel juga.
Tapi ada satu hal yang gak pernah diteriakin sama dia.
Itu mah maunya kamu.
Kalau begitu motornya gue bawa.
Udah ikut aja buruan.
Lu ngejek gua?
Ampun, Pak.
Dia yang nyuruh gue.
Oh, lu. Enggak, Pak. Sumpah, Pak. Bukan saya, Pak. Sumpah.
Jangan kabur lo!
Woi, jangan lari lu. Woi, woi, jangan lari lu.
Woi, jangan kabur lu. Mau ke mana lu? Kabur. Tanah gua belum Woi. Jangan lari lu. Jangan lari lu. Mau ke mana lu? Jangan lari lu. Lu mau ke mana lu? Ayo. Aduh. Aduh. Awas lu ya. Maaf, maaf, Pak, maaf, Pak. Maaf banget, Pak. Kita cuma bercanda. Kita bercanda. Udah, udah, udah. Eh. Oh, Aduh, capek banget. Aduh, nggak lagi-lagi kayak gini deh.
Waduh. Kenapa kok waduh? Mobilnya kan dikasih.
Makasih ya. Hari ini udah bikin jantung aku deg-degan sampai turun jantungnya kayaknya.
Nggak suka? Suka banget. Makanya kapan-kapan kalau mau lagi juga ayo.
Yaudah, selamat istirahat.
Belum ada ujar yang menyapa. Malah romansa yang menggelayut resah.
Aku berkelana dalam angan. Andai jarak hanya sekedar kata, aku pasti membuatnya tanpa tanda tanya.
Tanpa kamu, aku berada di antara.
Kembalilah agar kita bisa saling mengisi jeda.
Udah deh, gue balik aja deh. Gue nggak enak nih bikin mood lo jadi nggak nyaman.
Sorry deh, gue emang bukan temen yang baik mungkin. Ya udah.
Tunggu. Udah, duduk sini.
Dia bukan cowok.
Aku. Terus kenapa dia nganterin kamu? Kamu ngikutin aku? Karena aku calon suami kamu. Jadi calon aja udah.
Kayak gini gimana nanti jadi suami? Kamu bakal ngerantain aku. Jangan berandai-andai deh. Sekarang.
Jawab jujur aja. Dia itu cowok baru kamu? Iya. Jawab! Kenapa sih kamu tuh selalu buat aku marah?
Tanya sama diri kamu sendiri.
Gue panggilnya kayak.
Lewat lah, dan asik banget anaknya.
Eh, maksud lo Wulan gak asik?
Ya ngomongnya jangan kayak gitu dong.
Enggak, gue tuh mau ceritain maksud gue.
Si Pikachu ini nih seaneh dan seunik, seabsurd.
Kita lagi jalan, terus ada bapak-bapak botak.
Dijailin sama dia.
Terus akhirnya kita dikejar-kejar tuh sama bapak-bapak botak.
Ya walaupun akhirnya kita selamat sih gara-gara bapak-bapak botak.
Itu gendut kan, larinya lama, terus dia kesandung, akhirnya dia jatuh.
Nah, tapi yang lebih lucunya lagi nih,
Waktu selesai kita dikejar-kejar sama bapak-bapak itu.
Gue lupa kalau mobil gue tuh masih ada di kafe.
Ya udah kan akhirnya kita berdua.
Ya kan gue dengerin. Lu main HP.
Nah, tahu gue nih.
Lo udah punya gebetan baru berarti di Jakarta ya?
Nah, kalau diem gini berarti iya nih.
Eh, tunggu dulu.
Bikinin gue puisi dong buat si Pikachu.
Hah, lo bikin aja sendiri kan bisa kan?
Walaupun gue punya sih satu puisi pamungkas.
Punya gue beneran.
Kata orang di utara.
Kata orang di utara, mawar itu indah. Aku diam.
Kata orang di selatan, krisantium itu lebih indah. Aku diam.
Kata orang di timur, melati itu lebih indah. Aku diam.
Orang di utara, di selatan, dan di timur terdiam saat aku bilang Wulandari yang terindah.
Itu kan puisi gue, bukan puisi lo.
Eh, gue udah bayar 100 ribu sama lu waktu SMA buat puisi itu.
Iya, tapi tetap aja hak ciptanya yang ciptain siapa?
Puisi itu dibuatnya bukan cuma sekedar kata-kata, tapi dari sini nih.
Lu nih gak baca undang-undang hak cipta ya, bro?
Yang udah bayar yang dapat haknya gimana sih?
Ayo adik-adik, hari ini kita belajar ngegenjreng gitar ya.
Caranya ditahan dulu, abis itu coba digenjreng.
Pinter banget semuanya.
Nih, aku bawain makanan ini dibagiin ya sama adik-adiknya ya.
wah makasih kak
Kamu. Ini.
Buat aku?
Ini puisi kamu tulis sendiri?